Calon Gubernur dan calon Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi resmi mendaftarkan diri ke KPU Provinsi Jawa Barat.
Duo DM akan memfokuskan kampanyenya ke wilayah perkotaan dan juga menggait suara generasi muda.
Berikut wawancara koresponden Rifana Pratiwi dengan pasangan Deddy Mizwar, Dedi Mulyadi.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur, yakni Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar dan juga Bupati Purwakarta Dedi Mulyadi sudah resmi mendaftarkan diri.
Sebagai pasangan calon gubernur dan wakil gubernur ke KPU Provinsi Jawa Barat.
Lalu bagaimana sebetulnya kans mereka untuk bisa memenangi Pilgub Jawa Barat dengan jumlah pemilih terbesar di Indonesia?
Saat ini saya sudah bersama dengan pasangan Deddy Mizwar dan juga Dedi Mulyadi. Kita ke Pak Dedi terlebih dahulu.
Pak, tadi kan semua berkas sudah dinyatakan lengkap oleh KPU Provinsi Jawa Barat.
Kemudian ke depannya apa yang akan dilakukan, strategi-strateginya sudah mulai tancap rem, tancap gas atau seperti apa, Pak?
Belum, kita masih menyiapkan.
Dokumen-dokumen tadi sudah selesai dan juga fokus tanggal 11 menyiapkan fisik untuk tes kesehatan.
Setelah itu sambil berjalan kita siapkan juga bagaimana strategi-strategi dan bagian wilayah di mana kita harus bisa berkeliling.
Dengan pendekatan dan strategi komunikasi yang seperti apa.
Saya kira itu masih dalam pembahasan sehingga betul-betul komunikasi kita efektif. Ya, murah tapi hasilnya besar.
Kalau kita lihat kan memang dari empat pasangan calon ini.
Pak Deddy dan juga Pak Deddy, 2 DM ini banyak menguasai wilayah di pedesaan, kemudian wilayah Pantura.
Nanti ke depannya yang akan diambil adalah suara-suara wilayah perkotaan karena pemilih terbesar, karena kabarnya dari generasi muda ini, Pak.
Fokusnya akan ke sana atau gimana? Kang Dedi mungkin ya.
Yang pertama adalah seluruh pemilih ini penting.
Generasi muda itu bisa melalui media sosial, kemudian media televisi.
Dan berbagai perangkat elektronik lainnya yang mampu menyampaikan berbagai gagasan dan pesan.
Tetapi harus diingat juga kita memiliki pemilih setia, yaitu mereka yang tinggal di pedesaan.
Yang barangkali juga sebagian besar sudah memiliki akses komunikasi yang baik, tetapi juga sebagian lagi belum memiliki.
Saya memiliki sebuah kebiasaan dari dulu untuk bersilaturahmi dari rumah ke rumah, dari kampung ke kampung.
Karena orang kampung kan biasa berjalan kaki.
Silaturahminya banyak, nggak usah melalui silaturahmi politik, ada yang hajatan kondangan.
Ada yang meninggal ikut tahlilan, ada yang muludan ikut hadir marhaba.
Salawatan, ikut marhabaan, itu biasa.
Jadi bagi saya politik bukan sebuah proses yang melelahkan, politik adalah sebuah proses yang mengasihkan.
Karena kita memperbanyak jumlah saudara dan silaturahmi.
Angka politik uang cukup tinggi di Provinsi Jawa Barat, kemudian juga isu SARA sempat menghantui di Pilgub DKI.
Bagaimana komitmen bapak-bapak dalam kontestasi nanti Pilgub Jawa Barat supaya kedua hal tersebut tidak terulang nantinya?
Mari kita jadikan Pilkada Jawa Barat ini sesuatu yang menyenangkan, bukan menakutkan.
Pilkada yang menyatukan, bukan mencerai-beraikan.
Makanya silih asah, silih asih, silih asuh.
Kita himpun yang terserak, kita dekatkan yang jauh, kita karibkan yang dekat untuk bersinergi.
Saling memuliakan, bukan saling menghinakan.
Ini Jawa Barat, sesuatu yang berbeda. Ini bukan Jakarta, ini Jawa Barat.
Terakhir Bapak-bapak, soal fakta integritas karena didukung oleh Golkar.
Dan juga Demokrat yang dua calon presidennya ini berbeda.
Apakah nantinya ada fakta integritas yang ditandatangani untuk mendukung capres dari Golkar ataupun Demokrat?
Karena kalau Golkar sudah pasti Pak Jokowi, kalau Demokrat belum jelas ini, gimana nih Pak?
Tahu dari mana calon presidennya berbeda? Kayak dukun aja.
Jadi bisa berkoalisi ya Pak ya?
Bisa berkoalisi, bisa tidak. Nanti itu 2019, sekarang yang di depan mata dulu.
Selesaikan yang satu, baru yang lain.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana kontes.
Pastinya di Pilgub Jawa Barat pasti akan sangat seru sekali.
Demikian perbincangan saya dengan calon gubernur dan wakil gubernur.
Deddy Mizwar, Dedi Mulyadi, Rifana Pratiwi, Bandung, Jawa Barat.